Sejumlah relawan Aku for Bali yang digagas suami istri Satya Wibawa dan Isyanita Tunggadewi mempersiapkan nasi bungkus.
Sedikitnya sekitar 50 nasi bungkus dipersiapkan untuk dibagikan di sekitar kawasan Nusa Dua Badung, Bali.
Relawan yang tergabung dalam Aku for Bali berasal dari berbagai kalangan.
Menurut Isyanita Tunggadewi, kegiatan ini dimulai sejak Maret 2020 saat COVID-19 mulai merebak di Bali.
Selain mendapat bantuan dari pihak lain untuk disalurkan kembali,
Kedua pasutri ini kerap mengupayakan bantuan secara mandiri kepada warga yang terdampak COVID.
Isyanita yang bekerja sebagai pembuat tas kulit dan suami yang bekerja sebagai pengacara.
Mengaku akan berusaha terus melakukan aktivitas sosial ini meski tidak ada bantuan dari pihak lain.
Yang awalnya dari 50 bungkus hingga ribuan, dan dari situ banyak teman-teman yang ikut membantu.
Setelah pandemi tidak pernah berhenti, akhirnya saya juga membagikan nasi bungkus, masker, vitamin.
Baju-baju bekas juga dari teman-teman yang membantu saya juga saya bagikan.
Selain mengupayakan secara pribadi, tak jarang mereka mendapat bantuan sembako pihak lain untuk dibagikan kembali.
Bahkan saya sering ngobrol sama mereka bahwa apa yang mereka lakukan inilah mencoba mengcover di luar dari yang pemerintah tidak cover.
Ini adalah kultur yang sangat luar biasa karena saling berdampingan, bagaimana dia bisa menutupi satu dan satunya lagi.
Di tengah pemberlakuan PPKM saat ini, dirinya bersama suami dan sejumlah relawan membagikan sembako ke tempat-tempat seperti asrama sekolah.
Luar biasa hingga daerah-daerah pendatang di Jimbaran.
Daerah lainnya juga tak luput dikunjungi seperti Denpasar, Singaraja, Karangasem, hingga kawasan Nusa Penida, Klungkung.
Memang kerja di laundry, tapi katanya kemarin Pak Jokonya, bosnya di laundry itu berhenti.
Kami berterima kasih atas untuk bantuannya sekali hari ini juga.
Kegiatan Aku for Bali saat ini memiliki relawan di sejumlah kabupaten di Bali untuk memudahkan penyaluran bantuan tepat
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Badung, Bali.